Dan untuk mengetahui perkembangan terkini, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Jafar Gebuah.
Selamat siang Jafar, apakah sudah dilakukan tracing terkait positifnya gubernur dan wakilnya ini?
Selamat siang, Lady Malino di Jakarta.
Sejauh ini, sejak Selasa kemarin, tim tracing dari Satuan Tugas Penanganan COVID Sulawesi Tengah sudah melakukan penelusuran kepada kontak-kontak langsung gubernur maupun wakil gubernur.
Sulawesi Tengah, termasuk keluarga. Sampai sejauh ini dilaporkan pula bahwa istri dari Gubernur Longki Djanggola, Sulmida Aladin Djanggola, dan istri Wakil Gubernur Ibu Mastura dalam kondisi sehat dan mereka dinyatakan non-reaktif.
Juga setelah dilakukan swab test, mereka dinyatakan negatif COVID-19.
Dan saat ini apakah kantor gubernur sudah disterilisasi?
Begitu juga dengan Wakil Gubernur?
Sejak kemarin sore, seluruh ruangan di utamanya ruang kerja Gubernur Sulawesi Tengah dan Wakil Gubernur Sulawesi Tengah sudah dilakukan penyemprotan disinfektan.
Termasuk beberapa lokasi yang memang menjadi tempat kerja gubernur di seputaran kantor Gubernur Sulawesi Tengah di Jalan Samratulangi, Palu Timur.
Apakah ini juga berdampak pada pelayanan masyarakat mengingat juga dilakukan tracing begitu terhadap beberapa pejabat?
Yang ada di Sulawesi Tengah?
Proses pemerintahan tetap berjalan seperti biasanya, apalagi gubernur juga sudah menyatakan sejak hari ini bahwa roda pemerintahan Sulawesi Tengah akan tetap berjalan.
Karena dia terus melakukan pemantauan secara virtual dari rumah jabatan Gubernur Sulawesi Tengah di Jalan Muhammad Yamin, Palu Selatan.
Yang memang sebelum ini tidak lagi ditempati setelah dilakukan renovasi.
Gubernur sejak semalam pindah dari rumah pribadi di Jalan Zebra Palu Selatan ke rumah jabatan.
Dan saat ini sudah dia terus melakukan pemantauan atas kerja di kantor gubernur, pelayanan tetap berlangsung seperti biasanya.
Berarti lokasinya ada di Palu saat ini ya, dan juga dipantau oleh petugas Satgas di sana.
Ya, tadi Gubernur Sulawesi Tengah mengirimkan WhatsApp kepada kami.
Menyatakan bahwa tim.
Perawat, tim paramedik terus melakukan pengawasan atas dirinya dan wakil gubernur yang saat ini sudah berada di rumah isolasi masing-masing.
Dan gubernur tadi pagi juga sudah berolahraga rutin seperti yang selalu dilakukannya selain bersepeda, juga jalan jogging.
Dan ia menyatakan bahwa sampai saat ini tidak punya keluhan apa-apa, dia merasa segar dan bugar.
Dan tidak ada gejala-gejala penyakit.
Seperti yang menjadi gejala umum penyakit COVID.
Baik, baik. Terima kasih Jafar Gebuah untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari Palu, Sulawesi Tengah. Selamat bertugas kembali.